Marilah capai kemuliaan bulan Ramadan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah akhirnya satu bulan penuh kita berpuasa.
Dan setiap hari kita bersama-sama di sini.
Untuk mempelajari hikmah dari Asmaul Husna.
Sekaligus inspirasi, kekuatan, kecerdasan luar biasa.
Berdasarkan nilai-nilai Asmaul Husna.
Tentu Anda bertanya bahwa seluruhnya harus ada kunci pembukanya.
Kita belajar tentang kecerdasan, kita belajar tentang kemuliaan.
Kita belajar tentang kekuatan.
Tentu semuanya ada dalam sebuah tempat.
Pertanyaannya, bagaimana kita membukanya?
Laksana gembok yang masih terkunci.
Kita harus membukanya.
Handphone ini tidak bisa dipakai kalau kita tidak tahu passwordnya.
Kalau kita sudah tahu passwordnya.
Maka barulah kita bisa terkoneksi dengan jaringan.
Dalam grup WhatsApp kita atau FB kita.
Begitu pula handphone kita.
Kita bisa terkoneksi menghubungi keluarga kita.
Kita bisa terkoneksi menghubungi saudara kita.
Dalam grup kita.
Kalau kita sudah membuka.
Password yang kita miliki.
Lantas bagaimana kita membuka password meta kecerdasan?
Atau kecerdasan paripurna.
Di mana kita bukan hanya cerdas intelektual, emosional, spiritual.
Terus bagaimana kita memasuki sebuah wilayah?
Yang saya namakan quantum field.
Yaitu lapangan kuantum yang penuh rahmat dan barokah.
Di mana semuanya bergerak dengan cepat.
Di mana semuanya begitu indah dan begitu mudah.
Ini disebut dengan quantum field.
Untuk memasuki wilayah penuh rahmat dan barokah atau quantum field.
Kita harus punya password.
Dia bukan pada angka atau nomor yang ada pada handphone kita.
Dia bukan ada pada gembok yang mengunci pintu kita.
Tetapi ia terletak pada hati kita.
Hati kita selama ini terbelenggu oleh iri, dengki, amarah.
Yang membuat kita berada dalam amigdala.
Amigdala.
Di mana kita terjajah, terkorap oleh amigdala.
Seperti kemarahan, kedengkian, atau mungkin pengalaman masa lalu.
Bagaimana cara membukanya?
Ya, inilah jawabannya.
Mengapa kita harus bermaaf-maafan di bulan yang penuh dengan fitrah?
Yaitu ketika memasuki hari raya Idul Fitri.
Maka pada hari itu terlepas segala amarah kita.
Lepas segala sesuatu yang merasa saya selama ini terzalimi dan saya marah kepada si A.
Saya merasa tidak diperlakukan dengan adil.
Yang membuat kita tidak lagi berpikir jernih.
Terlepas hari ini.
Maka sama saja ketika password kita pencet.
Lalu kita masuk sebuah dimensi mega kecerdasan.
Atau meta kecerdasan.
Sebuah kecerdasan paripurna.
Yang dirayakan ketika orang memasuki Idul Fitri.
Maka ketika kita memasuki wilayah kemenangan pribadi,
Kemudian masuk ke wilayah kemenangan sosial.
Pada saat itulah manusia bertakbir seraya berkata,
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Maka lahirlah manusia-manusia baru.
Yang memiliki tiga dimensi kecerdasan.
Bukan hanya kecerdasan intelektual.
Tetapi kecerdasan emosional.
Di mana hatinya seperti radar yang jernih.
Seperti kaca yang bening mampu melihat ke jendela apa yang di luar.
Namun yang terutama adalah unlock, membuka.
Membuka kekuatan yang ada pada diri manusia.
Bahkan juga unlock the power and ultimate happiness within, yaitu kebahagiaan di dalam.
Inilah yang dirayakan selama kita setelah berpuasa satu bulan penuh.
Dampak yang luar biasa.
Semoga setelah satu bulan saya menemani Bapak Ibu di rumah.
Kemudian akhirnya diberikan kunci.
Saya berikan kuncinya, yaitu.
Ini bukan hanya sekedar pemaafan.
Tetapi kita membuka the power within.
Membuka sebuah quantum field baru.
Memasuki era kemenangan manusia sejati.
Banyak yang menamakannya The Sleeping Giant.
Tetapi sesungguhnya kemenangan fitrah manusia.
tetapi sesungguhnya kemenangan fitrah manusia
Saya ingin mengatakan dan mengucapkan kepada Anda.
Yang selama satu bulan penuh mungkin mengikuti acara di CNN Indonesia ini.
Mudah-mudahan kunci-kunci keberhasilan terbuka.
Kunci-kunci kebahagiaan terbuka.
Dan saya ingin mengucapkan selamat Hari Raya Idul Fitri.
Kepada Anda semua yang merayakannya.
Selamat Hari Raya Idul Fitri.
Semoga fitrah yang selama ini kita bahas.
Selama satu bulan penuh.
Akhirnya terbuka kembali.
Seiring tertutupnya bulan Ramadan yang penuh rahmat dan barokah.
Bulan yang telah mendidik kita.
Melahirkan kembali kekuatan manusia.
Yang membuat malaikat sujud kepada manusia.
Ketika Adam turun ke muka bumi.
atau ketika adam menangis kembali kembali ke bumi
Berjumpa dengan malaikat.
Kekuatan inilah yang akan menuntun kita.
Kepada keberhasilan, kebahagiaan lahir batin dunia akhirat.
Mudah-mudahan Anda kembali lahir menjadi manusia baru.
Manusia kekasih-kekasih Allah yang beri manfaat kepada sama.
Selamat Hari Raya Idul Fitri.
Mohon maaf lahir dan batin.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.